Sebagai penggemar setia film bergenre horor,
Anda tentu tidak asing dengan sosok seperti Sundel Bolong.
Atau boneka Annabelle.
Sosok makhluk halus atau hantu dalam film horor.
Biasanya digambarkan secara tak kasat mata maupun nyata.
Dalam adegan film, sosok-sosok menyeramkan itu umumnya muncul secara tiba-tiba.
Sehingga menimbulkan histeria penonton.
Selain tentunya efek riasan wajah,
Menciptakan adegan menakutkan seperti halnya di film The Conjuring.
Juga membutuhkan efek khusus.
Dahulu, film horor terutama di tanah air.
Lebih banyak mengandalkan make up organik.
Untuk menciptakan efek seram pada suatu karakter.
Sayangnya, untuk adegan khusus seperti terbang atau melayang,
Masih terlihat kurang sempurna.
Seringkali tali yang digunakan untuk mengangkat sang pemain ke udara.
Masih nampak pada layar.
Hal itu bisa dikatakan lumrah.
Karena saat itu belum tersedia teknologi special effect.
Namun kini, hampir semua industri film.
Telah menggunakan teknologi special effect yang canggih.
Pada umumnya yang paling sering digunakan adalah
Computer Graphic Imagery atau dikenal dengan CGI.
Dalam menciptakan visual sempurna dari sosok makhluk halus yang menyeramkan.
Sutradara yang juga ahli special effect Eric Peck.
Mencoba mengungkapkan efek dan trik yang digunakan.
Pada salah satu film horor Hollywood tersukses.
Guna menciptakan visual seperti adegan di film low budget itu,
Beck memadukan cara konvensional atau manual.
Dengan kecanggihan komputer.
Tak perlu studio canggih.
Cara yang dilakukan Beck mungkin bisa dilakukan di rumah Anda.
Contohnya, demi menciptakan adegan selimut tersingkap secara tiba-tiba.
Para kru menggunakan bantuan dari kipas angin dan alat pengering rambut.
Sementara untuk adegan kaki yang seolah-olah ditarik oleh sosok misterius.
Digunakan sebuah tali yang ditarik oleh tenaga manusia.
Shot adegan demi adegan itu nantinya dikombinasikan dengan special effect.
Di dalam proses editing.
Dengan begitu, baik alat maupun orang yang menciptakan special effect itu.
Tidak nampak di layar.
Film Pengabdi Setan yang kini sedang laris di bioskop tanah air.
justru sama sekali tidak menggunakan alat pengering rambut
Tidak menggunakan efek digital atau teknologi CGI.
Sutradara Joko Anwar justru menerapkan efek praktikal atau make up yang kuat.
Untuk menjaga atmosfer horor yang ditampilkan.
Meski gunakan cara konvensional,
Berkat kekuatan akting pemain dan arahan sutradara.
Film remake ini sukses memberi efek angker ke penontonnya.
Sebagai penonton dewasa, tentu sadar betul dengan beragam trik atau rekayasa.
Di balik ketegangan sebuah film horor.
Namun apa pun sosok hantunya, film horor selalu ampuh membuat siapa pun merinding. Apaan sih?